Sebuah dentuman terdengar kencang dari dekat Mall Taman Anggrek, Jakarta Barat, Kamis sore.
Dalam foto yang beredar juga tampak asap hitam membumbung.
Sejumlah petugas pemadam kebakaran Jakarta Barat dan aparat kepolisian langsung diterjunkan ke lokasi.
Dari hasil penyelidikan petugas, kepulan asap itu diketahui berasal dari ledakan genset di lantai parkir bagian bawah Mall Taman Anggrek.
Dipastikan ledakan bukan berasal dari bom atau bahan peledak lainnya.
Tidak ada korban jiwa ataupun luka dalam insiden ini.
Sorry, 16.37 ada sebuah ledakan di bagian Mall Taman Anggrek, tapi itu ada pada bagian genset.
Bisa dipastikan itu bukan bom ya? Enggak ya?
Bukan, bukan bom sama sekali.
Sudah lama tidak dinyalakan, ini baru pertama kali dinyalakan.
Jadi kayak motor, sepeda motor pertama kita engkol, des gitu.
Tidak ada masalah.
Tidak ada masalah.
Tidak ada masalah.
Mana sih Pak itu? Ya. Letak tempatnya? Di
Basement berarti ya?
Melihat insiden di pusat perbelanjaan, Ketua Asosiasi Pengelola Pusat Belanja Indonesia Alfonsus Wijaya menyebutkan
Sejak pandemi, pengelola mal mengalami kesulitan keuangan sehingga melakukan efisiensi perawatan atau maintenance.
Namun perawatan yang bersifat keselamatan dan kesehatan mutlak harus dilakukan.
Selama tutup itu tentunya juga pendapatan juga jauh lebih merosot lagi.
Tetapi juga tetap pekerjaan-pekerjaan itu harus dilakukan.
Terutama dengan peralatan-peralatan ya, mesin-mesin gedung seperti lift, eskalator, genset dan sebagainya itu tetap harus dirawat.
Dan juga itu kan terkait juga dengan keselamatan dan keamanan, ya kan.
Alfonsus menilai perlu investigasi lebih lanjut apakah insiden tersebut akibat penutupan selama PPKM atau adanya human error.
Kejadian-kejadian tersebut harus diteliti lebih dalam.
Penyebabnya apa. Bisa saja karena human error dan sebagainya.
Jadi saya kira kita tidak bisa menyimpulkan bahwa itu akibat daripada pandemi dan sebagainya.
Insiden yang menimpa pusat perbelanjaan sebelumnya juga terjadi di Margo City Depok pada 21 Agustus lalu.
Polisi menemukan adanya kebocoran pipa gas yang membuat lift barang jatuh hingga menyebabkan plafon dan tembok bangunan ambruk.
Tim Liputan CNN Indonesia.